Tingginya permintaan set-top box pasca pemerintah.
Menghentikan siaran TV analog.
Dimanfaatkan oknum penjual nakal.
Di Bekasi, Jawa Barat.
Salah satu perusahaan jasa pengiriman barang.
Terpaksa menahan puluhan paket set-top box.
Setelah paket ini ternyata diketahui berisi sabun colek.
Beberapa di antaranya bahkan berisi garam dapur.
Pihak jasa pengiriman akhirnya terpaksa.
Tidak mengirim paket ke pemesan.
Petugas telah melaporkan kejadian ini.
Ke Polsek Cikarang Utara.
Wajah tiga perempuan diduga penipu bermodus hipnotis ini.
Dipajang warga Kampung Pedongkelan Depan.
RT 06 RW 13 Cengkareng Timur, Jakarta Barat.
Sejak Selasa sore.
Para pelaku sebelumnya menyasar seorang nenek berusia 64 tahun.
Dan menawarkan set-top box TV digital dengan cara kredit.
Dengan mencicil
Rupiah per hari selama 10 bulan.
Korban dijanjikan bisa mendapatkan set-top box seharga Rp300.000.
Korban yang tergiur.
Lantas diminta menyerahkan uang Rp800.000.
Dan perhiasan dengan dalih sebagai jaminan.
Kamis siang, anak korban menyebut.
Salah satu pelaku sempat pura-pura membeli mie.
Sedangkan pelaku lain menepuk pundak korban.
Korban lantas tidak sadar.
Uang dan perhiasannya dirampas pelaku.
Kan karena udah mungkin kena omongannya.
Karena omongannya itu katanya diminta.
Jaminan untuk cincin sama duit 800.
Ibu katanya nih mau mengambil wudhu, ditepak.
Ininya minta kopi.
Ya udah, mau dibikinin tapi ini udah nggak sadar. Pegangin.
Atas kejadian ini, korban dan keluarga.
Berencana melapor ke Polsek Cengkareng. Tim Liputan CNN Indonesia.